Izin itu tertuang dalam surat mengenai hasil evaluasi khasiat dan keamanan Komite Nasional Penilai Obat yang dikirim ke Bio Farma pada 27 Juni 2020.
Banyak orang mengira inilah upaya menciptakan hujan buatan.
Saat ini ada NC pesawat CASA.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan dikabarkan sedang mengkaji penggunaan vaksin virus corona untuk remaja atau anak berusia di bawah 18 tahun, di antaranya Sinovac.
Menggelar operasi modifikasi cuaca.
Untuk menyukseskan perhelatan MotoGP Mandalika,
Selain itu, BMKG menyampaikan peringatan dini tentang adanya hujan lebat.
Yang sudah mendekati waktu pelaksanaan race.
Dalam surat tersebut, BPOM merekomendasikan menerima usulan penggunaan vaksin corona pada anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Bersama Satuan Angkut Ringan TNI Angkatan Udara dari Skuadron Udara 4 Malang.
BPOM berencana memberi pernyataan resmi mengenai vaksin anak hari ini.
Sehingga pembentukan awan juga menjadi lebih cepat.
Atau ya, pukul siang waktu 1 siang waktu setempat.
Karena si butir air ini kemudian bertemu dengan aerosol, dengan partikel padat,
Awal Juni lalu, Tiongkok menyetujui penggunaan darurat vaksin Sinovac untuk anak dan remaja berusia 3 sampai 17 tahun.
Karena modifikasi cuaca sebetulnya hanya merupakan teknik mempercepat jatuhnya hujan.
Maka intensitasnya tidak terlalu lebat.
awan-awan yang persis ada di atas posko kami saat itu.
Dan kemudian NOTAM dibuka kembali.
Dan Pfizer untuk anak berumur 12 hingga 17 tahun.
Sementara itu dalam seri perdana MotoGP seri Mandalika.
Awan itu sudah bergerak masuk mendekati wilayah Mandalika.
Terjadi reaksi fisika yang menyebabkan hujan lebih cepat turun daripada seharusnya.
Habisnya itu mungkin masih di utaranya Mandalika.
Sehingga yang movement fleksibilitasnya tinggi itu lebih ke pesawat CASA.
Satu, hanya memang seperti itulah kondisi aktualnya.
Maka dia akan jatuh menjadi hujan.
Jadi 2 jam menjelang perhelatan start itu.
Kita kan dalam hal teknis untuk jenis pesawatnya.
Yang datang ke Mandalika.
kami tertunda, tidak bisa melakukan sorti penyemaian.
Tapi tentu kami tidak ingin menyalahkan NOTAM pesawat dari
Sementara itu, Pfizer mengklaim vaksin buatannya 100% efektif untuk anak berusia 12 hingga 15 tahun.
Namun pada 20 Maret kondisi berubah.
Ketika butiran garam bertemu dengan uap air di awan,
Untuk anak berumur 3 hingga 17 tahun.
Menurut Koordinator Lab TMC BRIN Budi Harsono.
Andai saat itu tidak ada NOTAM,
Badan Riset dan Inovasi Nasional atau BRIN.
Hasilnya pada 18 dan 19 Maret,
Justru di situ krusialnya pada saat jam-jam.
Dan terpaksa kami terbang untuk menghujani.
Hujan lebat disertai petir yang mengguyur Mandalika.
Kegiatan ini dilakukan menggunakan pesawat Kasa seri 200.
Ada pusat tekanan rendah yang berpotensi menjadi siklon tropis di perairan selatan NTB.
Itu memang yang digunakan adalah pesawat.
Akhirnya yang terjadi saat itu adalah
Cara yang dilakukan adalah menyebarkan partikel garam ke awan.
Terjadinya perubahan arah angin dari utara ke selatan.
Maka kami bisa mencegah itu lebih ke utara.
Beredar surat dari Badan Pengawas Obat dan Makanan yang mengizinkan penggunaan vaksin COVID-19 untuk anak berusia 12 hingga 17 tahun.
Sementara itu penggunaan vaksin bagi anak berusia di bawah 12 tahun, BPOM belum memberi lampu hijau.
Pusat hujannya itu ada di wilayah utara.
Tepat pada saat pelaksanaan race MotoGP.
Yang puncaknya terjadi pada 20 Maret.
Bahwa Mandalika ini hanya bagian pinggir-pinggirnya saja.
Secara alamiah, hujan ini kan terbentuk dari butiran uap air yang ada di atmosfer ya.
Namun ada satu faktor lagi yang membuat hujan deras.
Kegiatan modifikasi cuaca dilakukan karena berdasarkan data BMKG pada 17 sampai 20 Maret.
Kalaupun sempat terjadi hujan,
Sekitar pukul 1 siang.
Dihubungi CNN Indonesia, BPOM belum memberi konfirmasi tentang surat itu.